Kabid Humas Polda Metro Jaya, Komisaris Besar Yusri Yunus mengatakan berdasarkan keterangan dari 22 saksi yang telah diperiksa dan barang bukti di TKP.
Kasus kebakaran lapas kelas 1 Tangerang dapat memiliki unsur pidana.
Hal tersebut disampaikan dalam keterangan pers Jumat 10 September dan per Jumat pagi pemeriksaan kasus ini telah ditingkatkan ke tahap penyidikan.
Masih tahap penyelidikan ada dugaan pidana. Pertama itu di 187 KUHP dan 188, Yunto di 359 KUHP, kelalaian kealpahan kemungkinan.
Semalam dilakukan gelar perkara oleh tim penyidik dan pagi tadi dari penyelidikan ditingkatkan menjadi penyidikan, jadi sudah naik sidik.
Kalau teman-teman tanya apakah sudah ada tersangka?
Belum. Ya, tetapi sudah naik ke tingkat penyidikan.